Laki-laki itu masih hidup.
Roy masih hidup.
Semua rencanaku gagal, hancur berantakan.
Kita nggak dapat Mona dan kita kehilangan baby Arshila.
Kerjaan yang nggak bisa saya tinggalin.
Tapi kamu gak usah khawatir karena ini juga buat masa depan kita kan.
Saya mau nanti bisnis itu juga sukses.
Untuk masalah pernikahan kita.
Saya serahin ke kamu semua.
Saya percaya sama kamu.
Oke, gak apa-apa.
Yaudah kalau gitu saya pamit ya.
Calon suami tante baru aja pergi.
Dia harus balik kantor, ada urusan mendadak.
Ya, padahal aku penasaran banget pengen ketemu sama calonnya tante.
Nanti kalau pas waktunya juga bisa ketemu.
Oh ya Tan, aku mau keluar dulu beli makanan.
Mau ikut gak?
Ah, udah enggak, Tante langsung naik aja ya.
Bayi itu ke mana ya?
Siapa yang udah bawa pergi bayi itu?
Boleh kehilangan bayi itu.
Enggak.
Enggak, Diego.
Pokoknya gimana pun caranya lo harus dapetin bayi itu.
Karena cuma dengan bayi itu, Mona bisa nurut sama lo.
Kamu cari Arsila aja gak becus.
Sekarang kita kehilangan bayi itu.
Dan itu semua karena kamu.
Tante harus tahu ini semua gara-gara tante.
Kalau bukan tante yang ngambil bayi itu.
Bayi itu pasti masih ada di sana.
Jadi sekarang gimana?
Itu semua tanggung jawab tante, ngerti?
Karena ulah tante sendiri, kita udah gak bisa ngancam Mona lagi, Tante.
Masih mau bilang salah aku?
Diego benar.
Diuntung dan berani sama aku. Tapi yang penting.
Satu masalah aku selesai. Halo. Maaf, Bu, ternyata Pak Roy masih
Hidup. Hanya terjadi masalah pada alat pacu jantung.
Apa? Laki-laki itu masih hidup?
Roy masih hidup.
Semua rencanaku gagal, hancur berantakan.
Kita nggak dapat Mona dan kita kehilangan baby Arshila.

Aku

laki laki itu masih hidup
laki laki itu masih hidup
laki laki itu masih hidup
laki laki itu masih hidup
laki laki itu masih hidup
Aku
laki laki itu masih hidup
laki laki itu masih hidup
laki laki itu masih hidup
Lihat aja Om, aku bakal jebak Om.
Biar Om Lemos tau rasa.
Pak, Pak Satpam, Pak Satpam.
Tolongin saya dong, Pak. Saya benar-benar takut. Itu.
Pacar saya udah ngelakuin KDRT sama saya.
Saya benar-benar takut, Pak. Terus katanya bentar lagi dia mau ke sini.
Bapak tolong ya kalau misalnya Bapak lihat ada cowok datang ke sini, Bapak langsung tangkap aja ya.
Sekarang Bapak tolong cari daerah sini. Makasih ya, Pak ya.
Rasain kamu, Om. Sebelum kamu nangkep aku, aku bakal tangkep Om duluan.
Aku gak akan kasih ampun sama anak ABG itu.
Aku harus segera singkirkan si Lady. Harus.
Kenapa bayi ini bisa kejang-kejang seperti ini?
Kami nggak tahu, dok. Tiba-tiba dia kejang, tapi sebelumnya dia jatuh.
Kalau bayi ini pernah jatuh dan kejang-kejang seperti ini bahaya karena akan terkena gangguan syarafnya.
Terus gimana, Dok? Ada obatnya kan dan bisa disembuhkan kan?
Iya, sebelum terlambat saya cek dulu ya, saya periksa dulu.
Tolong dok, berapapun biayanya.
Semoga ini belum terlambat dan segera diperiksakan di rumah sakit besar.
Raja, tolong jangan kasih tau Diego. Apalagi bayinya kan sama kita.
Mendingan sekarang bayi ini biar aku aja yang ngurus.
Tapi kan kamu harus pulang ke rumah mama kamu. Biar aku yang bawa baby.
Iya, dia sama aku.
Kan Om Roy sama Clara lagi di rumah sakit.
Pasti dia aman sama aku. Udah kamu gak usah khawatir, ya.
Kalian berdua serasi sekali ya. Beruntung bayi ini mempunyai kedua orang tua seperti kalian.
Seandainya anak aku masih hidup, mungkin akan sama seusia dengan baby sekarang.
Raja, kalau misalkan kamu tahu bayi ini adalah anak kita.
seandainya arshila masih ada
Semua salahku.
Aku kehilangan dua wanita yang aku sayang.
Wanita yang aku cintai, tapi.
Tapi hidupnya harus menderita karena aku.
Bahkan sampai sekarang aku.
Aku belum pernah melihat dia.
Aku belum pernah gendong dia. Seribu kenangan terisak.
Aku mohon kamu harus terus di samping aku.